Dibales? Udah kok, udah lihat. Tapi mungkin mereka masih sibuk kali, jadinya belum bales. Tunggu aja ya.
Yaudah, sekarang kita video call papa aja. Pasti diangkat.
Gini ya gemoy, kan mama papa di sana kan masih sibuk ngurusin adik.
Nanti kalau udah gak sibuk pasti papa yang nelfon kamu.
Atau kalau enggak sambil nunggu papa.
Video call, gimana kalau kita main di luar, di halaman?
Aja kalau misalkan tiba-tiba.
Ya, aman kok. Aku udah bicara sama Pak Nino.
Jadi aman kita.
Aman terkendali.
Kalau gitu kita main di halaman aja.
Iya, kita main peta umpet gimana?
Atau main bola.
Oh, main apa aja deh.
Di kamar terus.
Kan? Biar
Ya. Ya, kita keluar dulu ya, Tante Michi. Oke. Tante Michi. Ya, tuh. Dadah.
dadah kita di luar
Sekarang gimana ya kabarnya Mbak Andin sama suaminya?
Coba aku tanya Angga ya.
Sebentar aku telepon angga.
Andin sama balon biru sampai sekarang masih belum sadar, sayang.
Ini pasti efek preeklamsinya deh.
Satu lagi sayang, aku mau terima kasih sama kamu.
Tadi kan kamu sempat kirim video Rena tuh.
Dan alhamdulillah pas Al dengar suara Rena itu tangannya langsung bergerak.
Terus ada respon juga.
Ini sekarang Al masih ditangani sama dokter.
Syukur kalau gitu enggak.
Ya udah kalau begitu nanti kita berkabar lagi, sayang.
Andin sama anaknya belum sadarkan diri, Jess.
Dan mereka lagi nunggu dokter untuk meriksa Al.
Dan katanya Al udah mulai menggerakkan jarinya.
Ya, itu tanda-tanda kalau Al udah mau sadar.
Di mana dan gimana kondisinya?
Ya, oke, makasih.
Aduh, Jess, sorry banget ya aku harus pergi sekarang.
Soalnya ada pasien aku yang di luar rumah sakit butuh pertolongan aku.
Ya, Dokter Michi, sekali lagi terima kasih ya.
Tenang aja, Reina banyak yang jagain kok di sini.
Ya udah, titip ya. Aku pergi ya.
Ini saya mengantarkan tahanan Elsa.
Oh iya, terima kasih ya.
Mbak Elsa, silahkan duduk.
Ini sebenarnya ada apa ya?
Apa saya buat kesalahan ya?
Mbak Elsa nggak melakukan apa-apa, tapi ini benar-benar ada hal yang sangat penting dan serius yang harus saya sampaikan ke Mbak Elsa.
Ini Mbak Elsa, silakan dibaca.
Ini adalah remisi, pengurangan waktu tahanan.
Karena waktu itu Mbak Elsa.
Pernah.
pengurangan waktu tahanan
Gubernur.
pengurangan waktu tahanan
Pak. Iya.
Ya Allah.
Tunggu mama ya, Nak.
Mama janji akan keluar dari sini secepatnya.
Dan merawat kamu.
Kamu tolong bantu ibu ini.
Bertemu dengan Elsa.
Tunggu sebentar ya, Bu.
saya panggilkan ibu elsa dulu
Mau main yang lain?
Ini aja kita main yang tadi Miss Kiki bilang.
Ayo sini sini sini. Ayo.
Aku mau main.
Mbak Jess kok sendiri, Mbak Mici nya mana?
Oh iya, tadi izin segera pulang karena ada pasien yang harus segera ditangani.
Tante Jess datang juga. Yuk kita main yuk bareng yuk.
nah gitu dah
Jangan.
Kiki udah nih ngadep ke atas nih.
Kiki tutup matanya.
Iya, nggak boleh ngintip.
Iya, nggak ngintip. Nih udah ditutup nih. Benar ya?
Satu, dua, tiga.
Ya.
Rena kok cemburu Rena gak mau jaga ya.
Yaudah deh Miss Kiki lagi aja yang jaga abis ini gak apa-apa ya.
Gantian, gantian Encus juga.
Ncus deh yang jaga deh.
Atau Tante Jess?
Aku mau ketemu mama sama papa dan balon biru.
Yang lain lagi aja ya. Ya.
Kan capek ya main.
Iya, main petak umpet.
Terus aja ngap lari-larian.
Main yang lain.
Mau? Main yang lain.
Istirahat di kamar aja yuk. Atau kita main kamar aja. Ya. Oke. Terus maunya apa? Iya, saya pengen.
Ingin tahu secara hukum apa ada kemungkinan mereka bisa menuntut saya.
Tuduhan apa, Pak, mereka melaporkan?
Saya sempat bawa Rena.
Tapi memang tanpa.
Seizin dari mereka.
Karena biasanya kalau minta izin sama mereka.
Susahnya minta ampun.
Dan pasti mereka ngelarang saya.
Pak Nino nggak berusaha menculik Rena kan?
Oh, enggak, enggak.
Ya, menghabiskan waktu bersama.
Bahkan saat itu.
Saya ngabarin mereka.
Saya kasih info ke mereka.
Kalau saya lagi sama Rena.
Kita bahkan video callan.
Nggak begitu baik.
Sepertinya mereka panik.
Dan sepertinya itu mengakibatkan.
Kontraksi pada kehamilannya.
Dan saat ini.
Andin sudah melahirkan.
Mungkin ini bukan waktu yang tepat.
Lahir secara prematur.
Dan dari informasi yang saya dapat.
Dua-duanya masih belum sadar.
Wah, ini masalah serius sepertinya.
Kalau Bu Andin.
Dan anaknya tidak sadar.
Maka Pak Al akan melaporkan Pak Nino.
Dan Pak Nino terancam.
Dari informasi yang saya dapat juga.
Al itu sempat mengalami kecelakaan.
Waktu dia sedang menuju ke rumah sakit.
Dan kondisinya juga saat ini.
Masih belum sadarkan diri.
Wah, ini bisa kena.
Pasal berlapis, Pak.
Jadi Mbak.
Andin udah lahiran.
Tapi mereka bertiga gak sadarkan diri.
Sebaiknya Pak Nino bicarakan baik-baik.
Kalau Pak Al atau yang lain sudah sadar duluan.
Pak Nino nggak akan bebas dari hukum.
Misalnya mereka sama sekali belum sadar.
Apa ada kemungkinan dari pihak keluarga?
Bisa melaporkan ini.
Kalau ada hal yang terburuk terjadi, Pak.
Jadi dia yang harus urus kantor.
Tolong bawa ke ruangan saya file-file.
Yang harus saya tanda tangani dan.
Tolong hubungi pengacara.
Tapi aku lagi sibuk banget di kantor.
Tadi aku sempat ketemu sama mama kamu.
Udah ngobrol juga.
Sama kondisinya gimana.
Yaudah aku tutup dulu.
Teleponnya ya, Mas.
Kesian Mas Randy.
Lagi sibuk ngurus kerjaan.
Harus mikirin juga aku minta break.
Belum lagi dia harus ngadepin mamanya sendiri.
Pasti pusing banget.
Saya. Sini, kita duduk ya.
Aku udah dikasih tahu.
Kepastian tentang remisi aku.
Jadi kamu bener akan dapat remisi.
Masa tahanan kamu nanti akan dikurangin.
Iya, Ma, aku seneng banget, Ma.
Berarti bisa semakin cepat aku untuk pulang.
Dan kumpul lagi sama Keisha.
Mama senang sekali dengarnya.
Pengen kumpul lagi sama Keisha.
Aku pengen punya keluarga yang sempurna.
Sama kayak keluarganya Mbak Andin.
Mama kenapa, Ma?
Kok sedih gini sih?
Aku salah ngomong ya?
Bahkan kamu belum tahu apa.
lin sudah main
Melahirkan.
Secara prematur sekali.
Dan sekarang Andin ada di ICU.
Sama seperti Aldebaran.
Gak sadarkan diri itu maksudnya koma, Ma?
Juga sekarang ada di Nicu.
Karena terpaksa dilahirkan.
Sementara organ tubuhnya belum sempurna.
Kasian banget.
Dan kamu tahu?
Semua ini gara-gara.
Mewarnai yang tadi.
Oh, kalau gitu sekarang.
Dan ada balon biru.
Mau. Nah, nanti kalau udah jadi.
Jadi aku bisa kasih deh.
Mesti cari alasan apa lagi ya?
Dia nggak tahu apa yang terjadi.
Sama mama, papa, dan adiknya.
Kok ada dia?
Aduh, maafin Miss Kiki sayang. Ini.
Jadi Mbak Andin preeklamsia.
Dan terpaksa melahirkan prematur.
Dan itu semua karena Nino yang diem-diem ngambil Reina, Ma.
Mama juga bingung.
Sebenarnya apa sih yang ada di kepalanya Nino itu?
Dia nggak mikir dulu.
Tindakannya itu sangat membahayakan orang lain.
Ini salah aku sih, Ma.
Supaya nggak ngelakuin macem-macem.
Aku takut Nino jadi salah paham sama aku.
Jadi aku diem aja pas dia datang ke sini dan bilang sama aku mau ngambil Rena.
Tapi aku gak nyangka bisa kejadiannya tuh kayak gini, mah.
Kamu gak perlu nyalahin diri kamu sendiri kayak begini.
Juga udah ingetin Nino.
Bu Chandra, Pak Chandra.
Mereka udah wanti-wanti anaknya juga.
Tapi kayaknya Nino gak mau dengerin kita.
Kasian Mbak Andin, Ma.
Kasian Al sama anaknya.
Akhirnya bisa bersama Rena.
Apa nggak sebaiknya?
Keisha sama mama dan papa.
Keisha sama keluarga Nino aja.
Biar Nino itu bisa lebih dekat sama Keisha.
Mama terlanjur kecewa sekali sama Nino.
Soal Andin ini ya Allah. Udah.
Aku doain aja supaya Mbak Andin.
Al sama anaknya bisa cepat sadar ya.
Amin ya Allah.
Semua doa kita itu sama.
Mudah-mudahan Allah.
Mengabulkan doa-doa kita ya.
Waktu kunjungan sudah habis.
Mama juga mesti balik lagi ke rumah sakit.
Terus doain Andin.
Al dan anaknya ya.
Kamu juga di sini baik-baik.
Mama juga sehat-sehat ya.
Salam buat semua yang di sana.
Nungguin remisi.
Saya nggak bisa di sini aja.
Maaf Pak, Bapak harus dipindahkan.
Ke ruangan biasa.
Dikarenakan kondisi Bapak tidak harus lagi.
Dan Bapak bisa kunjungi istri Bapak.
Nanti di ruangan ini.
Saya janji akan selalu ada.
Sayang, sayang, kamu udah sadar.
Maaf Bu, pasien mau dibawa ke ruang rawat.
You'll be okay, sayang.
yang penting kamu sehat dulu
kamu pulih dulu

ya allah mama selalu doakan kamu andi askara
Ketemu Askara. Iya, yang penting kamu sehat dulu. Kamu pulih.
Dia pasti kuat kayak lo.
Selamat malam semuanya.
Nah, malam, Dok.
Permisi, saya mau periksa kondisi Pak Al dulu.
Untuk anggota keluarga mohon tunggu di luar sebentar ya.
Так.
ya yuk langsung menurunkan kapaknya